Mantan Presiden Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono juga datang melayat ke rumah duka penyanyi Mike Mohede di Jalan Kuricang Raya, Bintaro, Tangerang Selatan pada Senin sore tadi.
Didampingi Ibu Negara, didampingi Ibu Ani Yudhoyono maksud kami, SBY mendatangi rumah duka Mike Mohede.
SBY beserta rombongan mengucapkan duka cita terhadap keluarga almarhum.
Di mata SBY, Mike Mohede adalah penyanyi berbakat dan bersahaja.
Mike mengisi acara syukuran pernikahan SBY dan Ibu Ani Yudhoyono yang ke-40 tahun 2 hari lalu.
Dan ini menjadi kenangan terakhir bagi almarhum.
Bahwa baru 2 hari yang lalu, 30 Juli 2016, ketika kami melaksanakan acara syukuran.
Tahun pernikahan saya dengan Ibu Ani.
Mike Mohede juga tampil dalam acara itu bersama-sama dengan dua penyanyi yang lain.
Dan kami melihat sebetulnya penampilan Mike Mohede begitu rileks, prima, suaranya bulat.
Dan saya katakan ini salah.
Satu penampilan mic yang terbaik.